Kabarkan kepada kami bahwa hari ini belum bisa apa namanya.
Pak Ferdy Sambo untuk memberikan keterangan kepada Komnas HAM.
Alasannya adalah teman-teman penyidik.
Sedang mendalami Pak Ferdy Sambo.